Jakarta. Gelar perkara dilaksanakan sejak pukul 9 hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat. Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Kejaksaan Agung Ali Mukartono menegaskan Kejagung tidak pernah berniat menutupi penanganan perkara dugaan suap fatwa bebas Mahkamah Agung yang menyeret Jaksa Pinangki dan Djoko Tjandra.
Alasan gelar perkara baru dilaksanakan hari ini lantaran materi penyidikan sudah hampir selesai.
Dengan adanya gelar perkara ini, maka membuktikan bahwa.
Kejaksaan tidak pernah menutup-nutupi penanganan perkara ini.
Kenapa baru sekarang?
80 sampai 90%. Terkait perkembangan pemeriksaan mantan Jaksa Agung Muda Bidang Intelijen Jamintel Kejagung.
Jan Samuel Maringka yang sempat mengontak Joko Chandra.
Ketua Komisi Kejaksaan Barita Simanjuntak tidak berkomentar banyak.
Barita menambahkan gelar perkara kali ini hanya fokus pada peran Jaksa Pinangki.
Dalam kepengurusan fatwa MA untuk kasus Joko Chandra.
Tentu kami tidak memberikan respon di sini.
Sebab benar kami telah meminta keterangan.
Tapi karena kita ada bagian yang terpisah dengan kasus ekspos sekarang.
Jadi memang itu sudah dilakukan.
Tapi kami tidak memberikan respon atas itu pada kesempatan ini.
Tapi yang jelas kami sudah minta keterangan.
Sebagaimana tugas dan kewenangan komisi.
Jadi artinya apa yang diharapkan oleh publik kita sudah sampaikan.
Dan kita berharap kasus ini akan semakin baik penanganannya.
Dan harapan publik bisa tercapai.
Sebelumnya kepada Komisi Kejaksaan.
Jan Samuel mengaku sempat berkomunikasi dengan Joko Chandra sebanyak dua kali.
Yakni pada tanggal 2 Juli.
Dan 4 Juli 2020.
Pemeriksaan terhadap Jan Samuel telah dilakukan oleh Komjak pada 3 September lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.